Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Pagi.
Saudara, Kamis malam Stasiun Pasar Senen masih dipenuhi pemudik.
Sebanyak 24.460 penumpang berangkat dari Stasiun Pasar Senen, Jakarta.
Rute favorit pemudik adalah Surabaya, Malang, Solo, Yogyakarta, Kutoarjo, Semarang, dan Purwokerto.
Diketahui hampir 42.000 pemudik berangkat dari Jakarta menggunakan kereta api dari Stasiun Gambir dan Pasar Senen.
Sebanyak 17.247 penumpang berangkat dari Stasiun Gambir.
Sementara ada 24.460 penumpang yang berangkat dari Stasiun Pasar Senen.
Kita bergabung dengan jurnalis Kompas TV Leo Taufik yang saat ini berada di Stasiun Pasar Senen, Jakarta.
Selamat pagi Leo, bagaimana pantauan arus mudik di Stasiun Pasar Senen Jakarta di hari kedua setelah Lebaran ini?
Apakah masih banyak pemudik dan apa kalau misalkan masih banyak pemudik, apa alasan mereka ini mudik setelah hari H Lebaran?
Ya, Asri dan saudara, memang di hari kedua setelah Lebaran, tepatnya pada 12 April.
Ini masih dipadati oleh calon pemudik yang hendak mudik ke sejumlah kota yang berada di Jawa Tengah maupun Jawa Timur.
Memang sejak tadi pagi sekitar pukul 5.10 ini beberapa kereta jarak jauh ini telah berangkat.
Mulai dari tujuan Solo Balapan, lalu Lempuyangan Yogyakarta hingga Pasar Turi Surabaya.
Memang hari ini PT KAI mencatat ada sebanyak 23.509 penumpang yang akan berangkat.
Dari stasiun Pasar Senen. Angka ini memang lebih rendah dibanding hari sebelumnya, yaitu 24.460 penumpang.
Memang puncak arus mudik ini sudah lewat, yaitu terjadi pada saat 2 hari menjelang Lebaran.
Yaitu 8 April lalu dengan penumpang yang berangkat dari Pasar Senen ini sebanyak 45.
Memang dalam setiap harinya ini PT KAI.
Daob 1 Jakarta ini menyiapkan 34 kereta api jarak jauh yang berasal dari
Maksud kami yang diberangkatkan dari stasiun Pasar Senen.
Sementara total jika digabung dengan stasiun pasar, maksud kami jika digabung dengan stasiun Gambir ini.
Mencapai 77 kereta api jarak jauh.
Memang sementara arus balik Lebaran ini akan dimulai pada 13 April hingga 15 April 2022.
Dengan penumpang yang diprediksi akan menuju Jakarta atau tiba di Jakarta ini sebanyak 44.000 lebih penumpang.
Memang ada berbagai alasan penumpang yang baru mudik pada hari ini.
Mulai dari yang baru mendapatkan tiket maupun memang saat Lebaran ini belum bisa untuk libur Lebaran.
Baik, masih dipantau ini kalau hari ini ternyata lebih rendah angka para penumpang yang berangkat.
Atau melakukan arus mudik jika dibandingkan hari kemarin.
Kemudian juga diprediksi puncak arus balik atau arus balik ini akan dimulai pada besok 13 April 2022.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Leo Taufik melaporkan langsung dari Stasiun Pasar Senen, Jakarta.